Meski kompetisi Liga 1 belum jelas kapan dilanjutkan,
Persebaya Surabaya tetap melakukan langkah strategis dengan berburu pemain baru.
Digadang-gadang memperkuat skuad Bajul Ijo.
Hal ini diungkapkan pelatih Aji Santoso usai memimpin latihan rutin.
Di Stadion Gelora 10 November, Tambak Sari, Surabaya, Senin sore.
Pemain berdarah Inggris Indonesia itu telah mengikuti uji coba sejak 21 November lalu.
Bermain di bek kanan saat melawan Persis Solo.
George Brown terbukti bisa menjawab kepercayaan Aji Santoso. Brown tadi udah saya ajak bicara, saya akan minta ke manajemen untuk secepatnya bernegosiasi dengan Brown dan saya sampaikan ke Brown.
Bagus, bisa gabung dengan Persebaya, tidak mudah untuk bisa masuk ke Persebaya. Saya suka dengan pemain muda, dia masih muda, dan itu tadi saya akan bicara sama manajer untuk secepatnya mengikat Brown. George Brown mengaku sangat senang bisa bergabung dengan Persebaya.
Sekarang lagi negosiasi kontrak.
Gimana ini akhirnya bisa bergabung dengan Persela?
Aku happy, senang banget. Ini klub besar di Indonesia.
Dari kecil aku udah tahu kayak klub ini.
Sama aku senang aja soalnya.
Aku kerja keras buat momen ini.
Sama I feel at home here.
George Brown lebih banyak menghabiskan karirnya di Inggris dan Amerika. Kan ya enak ya. Iya.
Dan ia pernah merasakan gelar juara di Inggris saat berseragam Luton FC.
Triburoto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.